Tim nasional Indonesia akan berhadapan dengan Thailand dalam pertandingan final Piala AFF 2019.
Laga ini akan berlangsung dalam partai dua leg di National Stadium Singapura.
Kedua tim memiliki rekor apik selama gelaran Piala AFF saat ini.
Timnas Indonesia merupakan tim yang paling produktif dalam mencetak gol.
Sementara Thailand menjadi tim yang paling minim kebobolan.
Dari rekor pertemuan selama perhelatan Piala AFF,
Kedua tim telah bertemu sebanyak 12 kali.
Di mana Indonesia hanya mampu menang 3 kali dan 9 kali kalah.
Empat pertemuan di antaranya terjadi di partai puncak.
Dan Indonesia hanya bisa sekali menang.
Yakni saat final leg 1 Piala AFF 2019.
Untuk laga nanti malam yang merupakan pertemuan kelima bagi kedua tim di partai puncak Piala AFF.
Pelatih Timnas Indonesia Sintayong memastikan.
Kondisi anak asuhnya siap tempur.
Sintayong mengakui jika Thailand merupakan tim kuat Asia Tenggara dan lebih diunggulkan.
Namun ia yakin skuad Garuda bisa memenangi laga tersebut.
컨디션 뭐 상당히 좋고.
리안만 좀 부상이 가벼운.
부상했고 다음 경기 안 한.
선수 못 뛰는 거. 그거.

베트남과 태국이 현재.
선수는 동남아에서 가장 강한 팀이라고 생각하고 있고 냉정히 얘기해서.
우리보다 한 수 위의 팀은 분명하지만은.
우리도 충분히 이길 수 있는.
있으니까 우리 선수들이 집중해서 멘탈.
Dengan sang pelatih, sejumlah pilar utama timnas Indonesia juga mengaku dalam kondisi prima dan siap tempur.
Para pemain juga memohon dukungan dari seluruh rakyat Indonesia.
Semua sudah siap menjalani partai final.
Dan euforia kemarin sudah.
Pemain semua sudah melupakan.
Sekarang sudah fokus buat pertandingan tanggal 29 ya. Iya.
Kalau dari pelatih mungkin di situasi lapangan sudah diterapkan bagaimana kita nanti bermain.
Tetapi mungkin besok lebih mendalam lagi apa yang diinstruksikan pelatih buat pertandingan nanti melawan Thailand.
Terima kasih sudah mendukung kami.
Dan mendoakan kami di pertandingan semifinal kemarin.
Dukung terus, dukung dan.
Doakan kami di partai final nanti.
Dan semoga kami bisa mendapatkan juara di Piala.
Timnas Indonesia melaju ke partai final.
Usai membungkam Singapura.
Kedua tim bermain imbang.
1-1 di leg pertama.
Namun di leg kedua.
Timnas Indonesia menang 4-2.
Sementara Thailand sukses ke final berkat keberhasilan mengalahkan Vietnam.